Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI mendeklarasikan dukungan untuk Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden pada Pilpres 2019.
Namun KSPI juga membuat kontrak politik dengan Prabowo.
Di antaranya mencalonkan Presiden KSPI Said Iqbal sebagai Menteri Tenaga Kerja.
Prabowo Subianto hadir dalam acara deklarasi Prabowo sebagai Capres RI.
Yang digelar KSPI di Istora Senayan Selasa siang.
Dalam deklarasi itu KSPI menyatakan siap memberikan 10 juta suara untuk Prabowo.
Dalam Pilpres 2019 dengan kontrak politik.
Di antaranya, Prabowo harus menjadikan Presiden KSPI Said Iqbal sebagai Menteri Tenaga Kerja.
orang tua beliau profesor sumitro hadir menyaksikan anaknya untuk memimpin ksp ini
Merasakan seolah-olah arwah orang tua beliau, Profesor Sumitro.

Dan saya telah pelajari dan saya melihat bahwa 10 tuntutan tersebut.
Adalah bagian dari perjuangan saya sebagai.
Sebagai pimpinan salah satu gerakan.
Yang inti gerakan tersebut adalah membela golongan yang lemah.